Aku harus mengalihkannya dengan gerak tipuanku.
Dan saat dia lemah.
Aku akan membantu Abiyasa.
Jangan lari kau!
Aku ingin berkenalan dan bertemu dengan anak Siliwangi.
Menjadi junjunganmu itu.
Mengagalkan upaya perampokan.
Tapi.
Kami tidak berhasil.
Pekerjaanmu hari ini.
Cukup baik, Putra.
Terima kasih, Ayahanda.
Ini semua berkat Una.
Mereka.
Kau tidak boleh ke mana-mana.
Tetap di sini.
tidak bisa jatuh tembakan apaaf
Itu.
aku merasa sakit
terima kasih putraku

semoga apapun tidak terjadi

Mungkin sekarang waktu yang tepat untuk bertanya kepada ayahanda.
Aku perintahkan kau untuk mencari dan menangkap kepala perampok itu.
Aku akan gantung dia di alun-alun.
Mungkin ini bukan saat yang tepat.
Nyawa Nimas Kedasi dalam bahaya.
Dia harus diselamatkan.
Tapi bagaimana caranya?
Jika perampoknya sudah tertangkap.
Baik.
Kita berbicara dengan baik-baik.
Karena ini semua demi ayahanda.
Kabar yang kudengar.
Memberikan kepada warga hasil rampokannya.
Jika perampok itu dibunuh.
Maka warga pun juga akan marah kepada ayahanda.
Ayahanda dalam bahaya.
Kalau sampai para perampok itu mendapat dukungan dari para warga.
Untuk masalah hukuman.
Tapi yang terpenting adalah.
Tangkap mereka semua.
baik ayah hande

Aku

Jaga Dewa Batara.
Firasat apa ini?
Kenapa tiba-tiba saja wajah Dinda Subanglarang?
Berkelebat di pikiranku.
Jangan-jangan terjadi sesuatu yang buruk.
Pada Dinda Subanglarang.
Aku benar-benar tidak sabar.
Menunggu kabar dari Ratu Buaya, Raka.
Nyimas Subanglarang.
Pasti tidak akan bisa selamat, adikku.
Ratu Buaya tidak bisa membunuhnya.
Aku yakin Senopati Bagja juga.
Pasti bisa melakukannya.
Aku sangat ingin melihat.

Dicabik-cabik oleh Ratu Buaya itu, Raka.
Aku harus pergi untuk melihatnya, Raka.
Kamu benar, adikku.
Izinkanlah ibunda dan uakmu.
Untuk menyaksikan kematian.
Dari Yunda Subanglarang.
Bolehkah aku tahu?
Siapa yang menyuruhmu?
Amuk Marugul.
Untuk membunuhmu, Nimas.
Apa urusanmu menanyakan itu?